Ada yang tidak biasa di kawasan Istana Bogor di akhir pekan ini.
Jika biasanya Istana Bogor ketat dengan penjagaan dan juga tertutup.
Sabtu ini. Bahkan kambing dan domba pun mengantri masuk istana.
Ini adalah bagian dari kontes domba dan kambing Garut Piala Kemerdekaan.
Yang diikuti lebih dari 700 peternak se-Jawa Barat.
Kambing dan domba Garut jadi pengunjung Istana Bogor di akhir pekan ini.
Mereka adalah bagian dari kontes kambing dan domba Garut Piala Kemerdekaan.
Yang digelar di Istana Bogor.
Presiden Joko Widodo turut hadir untuk membuka dan menyaksikan ternak unggul.
Hewan ternak ini berlomba dalam 4 kategori untuk domba.
Dan dua kategori untuk kambing.
Turut hadir Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman.
Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan, dan Wali Kota Bogor Bima Arya.
Peternak yang datang dari seluruh kota.
Dan Kabupaten se-Jawa Barat berharap momentum ini dapat menjadi sosialisasi.
Keunggulan domba dan kambing untuk memenuhi kebutuhan pasokan daging warga.
Dan ternak yang terjangkau.
Jadi ini nilainya cukup tinggi dan memang itu bibit unggul, bibit unggul.
Di mana pun di dunia bibit unggul itu pasti sangat tinggi.
Ini penghargaan sangat bagus sehingga memotivasi para peternak.
Namun domba ini eksesnya juga adalah banyaknya bibit.
Banyaknya juga domba ikutannya yang bisa untuk membantu.
Untuk kebutuhan konsumsi.
Presiden Joko Widodo mengungkapkan kecintaannya terhadap hewan.
Termasuk menyampaikan tujuan digelarnya acara.
Menurutnya, acara digelar untuk menggalang optimisme sektor ternak.
Agar dapat diandalkan bukan hanya sebagai penyedia pangan.
Namun vital untuk penghasil devisa.
Apalagi semua bibit hewan ternak ini asli dari negeri sendiri.
Tapi apa pun target untuk di daging sapi juga tetap sesuai yang saya sampaikan.
Tapi saya kira dengan kekuatan domba dan kambing ini juga.
Karena kecepatan untuk berkembang biak ini 2 tahun sampai 3 kali.
Saya kan cepat sekali.
Ini menjadi alternatif yang baik untuk sumber protein kita.
Ke depan, Presiden optimistis acara ini akan berlanjut.
Untuk meningkatkan gairah ekonomi ternak rakyat.
Dan target ekspor domba dan kambing.
Tahun 2018 mendatang. Mutia Wiro Sastro, Bogor.